Di balik pesonanya sebagai lokasi wisata, perkampungan Baduy memiliki masalah mendasar di beberapa titik, yaitu akses jalan yang rusak.
Ini adalah kondisi jalan Koran Cibinong sepanjang 4 km yang menjadi akses terdekat ke perkampungan Baduy Dalam di Kampung Cibeo.
Akses jalan yang rusak parah ini adalah urat nadi perekonomian warga Baduy Dalam dan masyarakat di Desa Keboncau, Banten.
Dari ini namanya Koranji, Pak. Dari Koranji masuk ke sini ke Binong gitu. Ini kondisi jalannya seperti ini. Memang rusak sudah lama ya? Banyak rusak, kayaknya semenjak di ini belum pernah diperbaiki kayaknya, karena udah berapa puluh tahun ya masih gini-gini. Di ujung jalan terdapat Terminal Binong yang menjadi lokasi parkir untuk akses wisata.
Wisata menuju Kampung Baduy Dalam.
Tempat fasilitas parkirannya mah udah ada gitu kan. Ini kan ketika musim-musim hasil bumi, musim duren, musim-musim yang lain gitu kan.
Kalau kondisi jalan seperti ini banyak yang nggak sanggup itu, kadang-kadang hasil bumi juga terganggu gitu kelancaran ini.
Kondisi jalan yang rusak tidak hanya dikeluhkan warga Baduy Dalam.
Masyarakat setempat mengeluhkan akses jalan yang rusak karena bisa menyebabkan kecelakaan.
Sebenarnya sih ajuan-ajuan dari masyarakat juga udah beberapa kali ya kepada pemerintah.
Ya minta supaya jalan ini ya dibangunlah gitu kan, diperbaiki.
Apalagi musim hujan, jadi kita harus dorongin mobil, soalnya jalannya kan kayak gimana ya.
Tanahnya juga licin gitu kan.
Masyarakat desa dan Baduy Dalam berharap pemerintah kabupaten dan provinsi segera memperbaiki jalan ini sebelum musim hujan tiba.
Tim Liputan CNN Indonesia.